Mbak, mbak, maaf, di belakang penuh, depan aja sini.
Aku
tungguin pindah pindah sana
Aku
Sekarang lo kerja di jalanan situ tuh.
Gimana mau dapat uang banyak kalau lo manja, ngerti?
Ada dua orang tuh kan?
Om itu siapa sih?
Kok galak banget?
aku gak mau minta minta
tante dewi marah
beruang minta minta
tante dewi marah
Nanti.
Tante Dewi marah.
Buruan.
tante dewi marah
Tidak.
Kenapa, Dek?
Maaf, Dek, gak ada uang kecil.
Bro.
Gak bisa diurus pada ngelawan semua.
Mau minta-minta.
Nanti Tante Dewi marah.
Buruan Bintang. Bintang.
Maaf, Dek, gak ada uang kecil.
Gak bisa diurus, pada ngelawan semua.
tentu dewi marah
Mana anak tadi?
Yang lu bawa.
Mana nggak ada.
No. Tadi situ tuh.
Mbak, mbak, maaf.
Di belakang penuh, depan aja.
Es Nutrisari Blewah.
Gimana sih?
Terima kasih, Bu.
oh ya tuhan
Oke, sekarang Bu Dewi.
Tolong jangan mempersulit usaha saya untuk mencari Abi.
Dengan.
Kamu pergi-pergi sendiri, saya jadi harus cari kamu, cari Abi.
Jadi sekarang Bu Dewi, saya akan anterin Bu Dewi pulang.
Bu Dewi harus istirahat.
No, no tapi-tapi, nggak ada.
Biar saya yang cari Abi.
cepetan bu dewi
cepetan bu dewi

Kamu harus istirahat, istirahat, makan yang cukup.
Kabur-kabur aja sekarang Bu Dewi.
Harus lebih hati-hati, Bu Dewi.
Lagi, Bu.
Dek, Dek, bangun.
Dek, bangun, sudah sampai.
Emang adik ini mau ke mana sih?
Angkot ini sudah nggak narik lagi, sudah malam.
sampai jumpa di video selanjutnya